Betul, betul. Nah, pemirsa, selain pengamanan, kita juga bisa melihat kemarin itu ada fasilitas mewah.
Demikian juga dengan jubah yang dikenakan oleh Raja Salman bin Abdul Aziz yang juga menjadi perhatian masyarakat.
Ya, untuk itu kita ajak Anda juga untuk mengenal sejarah dari jubah istimewa yang dikenakan sang raja.
Tidak hanya fasilitas mewah Raja Salman bin Abdul Aziz Al Saud yang mencuri perhatian masyarakat tanah air.
Penampilan perdana Raja Salman setibanya di Indonesia juga langsung menjadi sorotan.
Khususnya jubah yang dikenakan sang raja.
Jubah istimewa tersebut dikenal dengan nama Bisht, pakaian kebesaran Arab Saudi yang melambangkan status sosial.
Jubah ini biasanya hanya digunakan oleh keluarga kerajaan, politisi, tokoh agama, dan pejabat Arab saat menghadiri acara formal.
Bis yang terbuat dari benang wol ataupun sutra dengan dominan pilihan warna putih, krem, dan hitam.
Pertama kalinya diperkenalkan para pedagang dari Persia ketika mereka datang berhaji atau umroh di Arab Saudi.
Penggunaan bis makin dikenal setelah suku pengembara di Jazirah Arab sering kali mengenakan jubah ini saat musim dingin.
Seiring berjalannya waktu, desain dan bahan bis dibuat semakin elegan hingga menjadikan penanda strata sosial seseorang.
Bis biasanya dibanderol mulai harga 100 real atau 350 ribu hingga 70 juta rupiah atau 20 ribu real.
Seni menjahitnya pun berbeda, hanya diturunkan dari generasi ke generasi di keluarga penjahit bis.
Hal inilah yang membuat jubah tersebut semakin istimewa.
Tidak semua orang memiliki kemampuan.
Menjahit jubah mewah ini. Lady Malino, CNN Indonesia.
Indonesia. Gitu ceritanya ya. Jadi ada cerita di balik jubah.

Pertemuan istimewa juga.